Kamu benar-benar sudah keterlaluan, Desi.
Bubarkan saja perusahaan kita ini.
Saya juga akan mengusir kamu dari rumah saya.
Karena saya udah gak bisa lagi hidup sama kamu.
Dan saya udah gak peduli lagi sama Safa.
Sekarang pergi di rumah saya.
Kamu lupa daratan, Desi.
Safa anakmu sedang sakit.
Dan kamu tidak peduli.
Apalagi setelah pulang kerja.
Iya mas, istri saya juga.
Jadi susah diatur setelah dia udah bekerja.
Bahkan dia lupa pada fitrahnya.
Ini semua gara-gara istrinya Mas Anwar, Pak RT.
Dia sudah menyebarkan virus kepada semua warga.
Semua perempuan yang ada di kampung ini.
Sudah menjadi pembangkang.
Dan melupakan fitrahnya sebagai perempuan.
Betul itu, Mas.
Itu bukan istrimu, Mas.
Ini Neo, Mas, teman aku, klien aku.
Udah jelas-jelas kamu kemarin.
telepon teleponan masalah masalah ancaman dia
Kamu itu jalan berdua-duaan sama laki-laki lain.
Kalau dia nggak mau, nggak usah dipaksa dong.
Dia itu istriku. Udah.
Awas lu ya.
Ganggu istri orang.
Gue memang selingkuh sama istri lo.
Mulai hari ini, hubungan kita putus.
Kenapa gue udah muak liat suami lo.
Apa hukumnya bila wanita bekerja dalam agama kita, Pak Ustadz?
Hukumnya boleh, tidak ada yang melarang.
Seorang istri ikut mencari nafkah.
Itu disahkan saja.
Tapi jangan lupa dengan keluarganya.
Saya mau tanya.
Bagaimana sikap kita kalau istri kita sampai lupa diri setelah bekerja?
Bahkan punya penghasilan sendiri.
tugas seorang suami
Tugas seorang suami adalah untuk menegur istrinya yang berbuat salah.
Seorang istri itu harus patuh kepada suaminya.
Begini, Pak Ustadz.
Zaman sekarang ini.
Banyak wanita merasa hebat.
Dan ia merasa di atas laki-laki setelah dia bekerja dan mempunyai penghasilan sendiri.
Bagaimana itu, Pak Ustadz?
Ini yang membuat saya sedih dan kecewa.
Banyak seorang istri yang ikut mencari nafkah.
Namun dia lupa dengan kedudukannya sebagai ibu dan istri.
Jadi Mas Dudi mau ajak kita kerjasama?
Saya tahu kalian ini punya usaha yang cukup sukses di bidang pemotongan ayam.
Dan usaha kalian ini sudah cukup merajai di kota ini, ya gak?
Mas Dudi ngomong aja mau kerja sama apa?
Saya ini penadah ayam-ayam dari peternakan.
Tapi ayam yang sudah mati.
Alias ayam yang sudah jadi bangkai.
Nah, kalian tahu kan, di peternakan itu.
Banyak ayam-ayam yang mati karena penyakit.
Itu jumlahnya ribuan.
Dan tiap hari selalu saja ada ayam-ayam yang mati di peternakan.
Ayam mati jumlahnya ribuan.
Kalau kalian mau, nanti saya supply ke kalian.
Dan kalau dari saya cukup saya kasih murah.
Satu ekor sekitar 5 ribuan.
Kalau kalian mau, begitu saya dapat informasi dari peternakan yang ayamnya banyak yang mati.
Tapi bentar, Mas.
Bukannya nanti ayamnya jadi bau?
Gak usah khawatir, tenang aja.
Itu masalah gampang.
Nanti kalau pas mau dicuci.
Ayam itu tinggal dikasih formalin, bahan pengawet atau apa saja.
Itu gak jauh beda sama ayam yang masih segar.
Saya udah berpengalaman.
Gimana, Mbak Desi?
Mas Dudi kasih kabar aja ke kita.
Kalau ada ayam seperti itu.
Peternakan yang ayamnya kena penyakit.
Kami akan borong semua bangkai ayam itu.
Ini baru bisnis.
Dan untung kalian pasti berlipat-lipat.
Kita bisa untung besar.
Dan kita akan semakin kaya.
dia.
Apa sih teriak-teriak berisik ah?
Kamu keterlaluan, Desi.
Buat apa kamu beli bangke-bangke ayam itu?
Dan kamu jadi penadah.
Ada ribuan bangke-bangke ayam di gudang.
Saya itu lagi berusaha cari duit lebih banyak lagi.
Keuntungannya bisa berlipat ganda.
Kamu sungguh-sungguh keterlaluan, Desi.
Kamu harus hentikan semua ini.
Saya berhak ambil alih kembali.
Sejak Mas Anwar sakit,
PT di perusahaan itu sudah saya ganti.
PT Berkah udah gak ada.
Udah jadi milik saya, Wina, Sari, dan Nita, sahabat-sahabat saya.
Kamu ganti sesukamu.
Nama pemilik PT yang sudah kurintis sejak dulu.
Lihat dong, diri kamu itu udah gak bisa apa-apa.
Buktinya, perusahaan kami pegang kendali.
Bisa berkembang dengan pesat.
Kamu benar-benar sudah keterlaluan, Desi.
Bubarkan saja perusahaan kita ini.
Saya juga akan mengusir kamu dari rumah saya.
Karena saya udah gak bisa lagi hidup sama kamu.
Dan saya udah gak peduli lagi sama Safa.
Sekarang pergi dari rumah saya.
Kamu lupa daratan, Desi.
Safa anakmu sedang sakit.
Dan kamu tidak peduli.
Satu lagi.

Sampai kamu berani bocorkan semua ini.
Kamu bakal nyesel.
Saya akan culik Safa.
Dan kamu gak akan pernah lagi bisa ketemu sama Safa seumur hidup kamu.
Saya akan tinggalkan rumah ini, Desi.
Saya sudah peringatkan kamu.
Tapi kamu tidak peduli.
Dan saya masih punya harga diri.
dan saya sudah haltena takut
Seorang wanita karier.
Dana perjuangan untuk umat Islam saat itu.
Membina anak yatim piatu di mana-mana.
Menyantuni orang-orang yang miskin.
Orang-orang yang membutuhkan perlu bantuan.
Itu adalah buah tangan ibunda kita, Khadijah istri Rasulullah SAW.
Jadi, silahkan kaum wanita berkarir.
Silahkan kaum wanita mencari rizki.
Silahkan kaum wanita keluar rumah.
Sepanjang keluarnya itu dengan tujuan beramal saleh.
Sepanjang keluarnya itu mendapat ridho dan izin dari suami.
Sepanjang keluar rumahnya itu ditujukan li'alai kalimatillahil ulya.
Silahkan ibu-ibu akan berdagang, berbisnis.
Akan pergi ke mana? Mengaji sekarang di mana-mana.
Tetapi apabila niat itu terlangkahi.
Dan wanita keluar rumah tidak dalam rangka amal saleh.
Maka fantadhirus sa'ah, kehancuran masyarakat di mana-mana akan kita lihat.
Sekarang kita lihat.
Banyak kaum wanita di luar rumah yang tidak jelas apa fungsinya.
Sekarang kita lihat.
Banyak kaum ibu di luar rumah yang tidak jelas apa keinginannya.
Itu semua terjadi karena salah persepsi tentang karir dan wanita.
Mudah-mudahan ini menjadi pelajaran buat kita semuanya.
Begitulah mulianya mestinya kaum wanita di Indonesia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.